Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menyebutkan di tengah meningkatnya kasus positif COVID-19, tingkat kunjungan wisata ke desa justru naik 30%.
Hal tersebut disampaikan Sandi pada kunjungannya di Desa Semen, Kabupaten Blitar, Jawa Timur pada Rabu sore 29 Juni.
Desa Semen menjadi salah satu desa di Jawa Timur yang masuk dalam 50 desa wisata terbaik Kemenparekraf.
Menurut Sandiaga Uno, meningkatnya kunjungan wisata ke desa dapat berdampak pada terbukanya kesempatan yang lebih besar dalam merealisasikan 1,1 juta lapangan kerja baru.
Bagian daripada rutinitas kita. Kita memantau tingkat kunjungan ke desa wisata naik 30%. Itu di tengah-tengah pandemi. Berarti menunjukkan 1,1 juta lapangan kerja baru yang ingin kita ciptakan masih bisa direalisasikan asal kita tetap menjaga momentum kebangkitan ini.